Salah satu spot foto yang unik dan lagi digemari para wisatawan yaitu Studio Alam Gamplong.
Studio ini berlokasi di Dusun Gamplong, Desa Sumberahayu, Moyudan, Sleman.
Studio ini merupakan lokasi syuting beberapa film terkenal di Indonesia seperti film Sultan Agung,
Saat musim liburan tiba, studio Gamplong ini banyak didatangi para wisatawan untuk mengambil foto dengan latar studio yang beragam.
Ada yang berlatar belakang restoran, rumah-rumah tua, hingga studio musik.
Lihat dari TikTok. Apa yang memutuskan kakak akhirnya ke sini? Soalnya di sini kan ada yang spot-spot untuk foto, apalagi ini yang kota.
Lama gitulah, gitu. Jadi mau ke sini. Kita tahunya dari Instagram, internet, yang kelihatannya bagus.
Estetik. Daya tariknya kelihatan kayak estetik kayak gini, terus kayak alami banget lah. Jadi kita pengen ke sini dan kelihatannya bagus untuk.

Jadi kita lihat beberapa produksi epic film nasional ini ada di sini.
Ini bagian daripada kita juga dalam rangka menuju industri perfilman yang mendunia, kita mampu hadirkan ini.
Tapi konsepnya ini desa wisata.
Jadi ini sekarang.
Bahwa destinasi Desa Gamplong ini udah menjadi sangat instagramable.
Ini berkat dari sentuhan tangan-tangan ekonomi kreatif.
Tepat di samping kiri saya ini merupakan salah satu lokasi syuting dari film Habibie Ainun.
Di mana Studio Alam ini merupakan wisata sekaligus edukasi yang cocok untuk masa pandemi seperti sekarang.
Namun, harus tetap mengikuti protokol kesehatan dengan disiplin dan tepat.
Bella Mulahela, Riki Maulana, Sleman,